Bertempat di kompleks pergudangan di Kecamatan Buduran, Sidoarjo, Jawa Timur, sekelompok anak muda.
Berbakat mengolah rajungan menjadi makanan kaleng. Mereka juga merangkul lebih dari 20.000 nelayan.
Kepiting rajungan se-Indonesia agar lebih dikenal ke pasar internasional melalui inovasi teknologi.
Rabu siang kemarin, anak-anak muda ini melakukan ekspor perdana 40 ton daging kepiting rajungan.
Ke Amerika Utara. Nilai ekspor ini mencapai 800 ribu dolar Amerika atau sekitar 11,4 miliar rupiah.
Untuk hari ini kita pelepasannya satu kontainer, yaitu ukurannya 40 ton, itu semua daging kepiting.
Rajungan, tapi dalam per bulannya itu kita bisa ekspor 3-4 kontainer per bulan dan harapannya.
Akan terus meningkat. Dengan semakin banyak produk yang kita hasilkan, semakin banyak juga nelayan.
Nelayan yang terbantu di seluruh desa pesisir yang ada di Indonesia.
Data Kementerian Kelautan dan Perikanan mencatat nilai ekspor Indonesia di masa pandemi ini justru
Meningkat hingga 4,5 miliar dolar Amerika atau sekitar 64 triliun rupiah. Ini juga naik kalau.
Dibandingkan dengan periode yang sama dari tahun lalu. Peluang pasar masih semua bisa ditingkatkan.
Demand dunia itu masih terus tumbuh. Kan kesadaran masyarakat untuk beralih ke sumber protein yang sehat.
Memang dicari terus. Secara global, negara tujuan ekspor produk perikanan antara lain Amerika.
Serikat, Tiongkok, Jepang, Vietnam, dan Malaysia. Sementara itu, sejak musim hujan datang, ratusan
Hektar lahan garam di Desa Pliwetan, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban, Jawa Timur tak dapat
Digunakan untuk produksi. Untuk tetap mendapatkan penghasilan dan menekan kerugian,
Petani garam tradisional memanfaatkan genangan air di ladang untuk budidaya ikan. Ikan-ikan yang punya
Nilai ekonomi seperti bandeng, patin, dan nila dibudidayakan di ladang ini. Iki sudah panen.
Kan musim-musim hujan. Iya. Nah, jadi bijing ini mulai ajeng panen malih nggih bulan 3, bulan sekawan niku.
Ini sudah semenjak kapan, Pak, ini apa tidak digunakan garam lagi ini? Sudah berapa bulan?
Itu semenjak hujan turun itu, Pak. Meski belum memberikan hasil, petani berharap masih dapat.
Meraup keuntungan dari budidaya ikan ketimbang membiarkan lahan terbengkalai. Tim Liputan CNN.